Polres Jakarta Barat menangkap Hercules Rosario Marshall di rumahnya di Kompleks Kebon Jeruk Indah, Kembangan, Rabu sore.
Hercules diduga terlibat perusakan dan penguasaan lahan di kawasan Kalideres oleh 12 orang anak buahnya pada awal November lalu.
Pria asal Timor Leste yang kerap dikaitkan dengan kasus kriminal dan aksi premanisme di ibu kota itu ditangkap tanpa perlawanan.
Hercules dibawa ke Polres Metro Jakarta Barat untuk menjalani pemeriksaan.
Kasusnya kini masih dalam proses penyelidikan. Untuk Hercules baru saja kita tangkap ya di rumahnya, dan saat ini sudah kita bawa ke Polres dan langsung menjalani pemeriksaan sebagai tersangka kasus.